Gara uang deposito kamu tidak menghargai Papa. Hah? Kalau kamu tidak anggap Papa
Sebagai bapak kamu lagi. Silakan pergi sana. Tidak usah anggap papa lagi sebagai bapak kamu, tahu? Oke. Baik, kalau
Papa mau Winona pergi, Winona bakalan pergi, Pa.
Karena di mata Papa Winona itu cuma alat, kan? Cuma alat.
Papa gunain untuk keuntungan Papa dan untuk cari uang ya.
Kamu mau sok nasehatin papa. Seorang anak sewajibnya.
Membantu orang tua itu namanya berbakti.
Kamu apa? Anak durhaka tau? Apa pengen lihat kamu hidup di dunia ini sendirian? Hah? Apa
Kamu mampu. Heh, mau coba-coba lagi. Sana pergi.
Seperti itu, mana tahan dia hidup di luar. Paling 1 jam merengek.
Merengek pulang minta tolong. Sekarang aku harus ke mana ya? Tempat tinggal

Lihat dong kalau nyebrang. Eh, jelas-jelas kamu tadi tuh nyetirnya ugal-ugalan malah nyalain.
Aku lagi. Ugal-ugalan? Apa yang ugal-ugalan? Lihat banyak jalan. Di sini banyak jalan. Kamu kenapa
Harus nyebrangnya di jalan ini pas mobil saya lewat. Nggak bisa lewat pohon apa-apa kan, lompat lewat mana?
Ih, kamu tuh kenapa sih rese banget jadi orang?
Bisa apa ngalah sama perempuan? Aku tuh perempuan, ngalah dong sama aku. Egois banget sih. Eh, ngaca dong, ngaca nih kamu.
ya mulai detik ini kamu gak usah nolong saya lagi karena saya gak butuh
Sekarang nih yang kamu cinta setengah mati bakalan kabur kalau tahu kamu kayak gini. Dan mungkin sekarang.
Udah ninggalin kamu kali ya? Ya kan? Kamu tuh nggak tahu apa-apa soal hidup saya. Kehidupan saya kamu nggak tahu apa-apa. Emang kamu pacar saya apa? Eh, dengar ya. Aku nggak perlu jadi pacar.
Nyebelin tau gak? Jadi nggak perlu jadi.
Kamu tuh harusnya belajar dulu untuk menghargai orang.
Baru kamu bisa menghargai yang namanya cinta. Jadi.
Oke, coba saya tanya sekarang sama kamu.
Kalau ada seorang perempuan ditinggal pergi.
Di saat hari pernikahannya dengan calon mempelai prianya dan dibuang begitu saja, apa itu juga menghargai cinta namanya? Hah? Eh, bukan berarti kamu sering nolong aku, kamu bisa ngomong kayak gini ya sama aku ya. Ternyata selama ini
Kan? Punya pamrih? Pamrih apa? Apa yang kamu bisa kasih buat saya? Keuntungan apa?
Kamu punya apa sekarang?
Mulai detik ini, saya nggak peduli lagi sama kamu dan saya nggak akan pernah nolong kamu lagi.
Justru harusnya saya yang ngomong. Ya, mulai detik ini.
Kamu nggak usah nolong saya lagi karena saya nggak butuh. Karena saya nggak mau ditolong.
Sama seseorang yang cuma memanfaatin saya untuk ambisinya. Bagus. Kalau kamu ngerti.
Otak kamu berarti. Saya juga udah males. Ya.
Pergi sana jauh. Ngapain saya ditolong sama orang yang punya
Kamu dong yang pergi. Ah, kamu yang pergi dong. Itu mobil butut kamu, kamu masuk sana. Pergi nggak? Aku sih. Pergi. Eh, jangan sok galak, aku pukul nih. Pergi. Buruan, nih mobil butut nggak pergi-pergi. Eh, lecet dong. Enak aja. Apa lu? Ih, dasar ngajak.
Mana ya?
Dia tinggal kabur.
Sementara Papa digebukin sama debt collector.
Ibu sama anak sama aja nih.
Nona nggak dibawa kabur sama penagih utang kan?
Percuma, nggak usah dicari.
Ntar juga dia pulang sendiri.
Di luar kan hujan.
Nona mau ke mana?
Kamu cari aja sendiri.
Apa dosa aku dikejar sama cowok culun kayak Nara?
Siapa yang kamu sebut?
Ini emang hotel.
Kalau mau masuk, tolong ketuk dulu dong.
Sekarang juga kamu cari adik kamu.
Kalau sampai investasi papa kamu gagal,
Dia harus menikah dengan Jody untuk bantuin kita.
Cari dia demi masa depan kita. Ayo.
Kalau kamu tidak mau direpotin sama papa kamu,
Kamu harus temukan adik kamu malam ini juga.
Atau seumur hidup kamu mau direcokin sama papa kamu?
Selalu harus cariin si
Nona, lagian siapa juga sih yang mau nelfon kamu?